Vaksinasi pelajar usia 12 hingga 17 tahun ini dilaksanakan di SMP Negeri 6 Unggul Sekayu, Musi Banyuasin.
Para pelajar dari 15 kecamatan yang ada di Kabupaten Musi Banyuasin menjalani vaksinasi serentak.
Agar proses pembelajaran tatap muka Senin 13 September 2021 berlangsung lancar.
Badan Intelijen Negara Daerah Sumatera Selatan mengalokasikan 2.200 vaksin Sinovac yang didapat dari distribusi pemerintah pusat.
Sementara pemerintah Kabupaten Muba menyiapkan 1.200 dosis hingga total vaksin pelajar di daerah tersebut berjumlah 3.400 dosis.
Menurut Kepala BIN Daerah Sumsel, vaksin Sinovac yang diberikan pada para pelajar itu merupakan dosis tahap pertama.
Kegiatan itu dalam rangka membantu pemerintah untuk memberikan vaksin pada para pelajar.
Agar kekebalan komunitas bisa tercapai di akhir.
2021.
sebagaimana yang terjadi di daerah ini

Adalah yang pertama kalangan pelajar usia 12 sampai 17 tahun, yang kedua adalah masyarakat melalui door to door. Terus misi pelaksanaan vaksinasi apa ini? Dia membantu pemerintah dalam hal ini atas instruksi Presiden Jokowi.
Terjadi herd imunitas di masyarakat, terutama.
Di kalangan pelajar.
Sementara itu, Bupati Musi Banyuasin menyatakan.
Semua elemen terus bergerak dalam rangka percepatan vaksinasi di daerah tersebut.
Pihaknya mengapresiasi.
Kegiatan yang dilakukan Badan Intelijen Negara Daerah Sumsel.
Ini upaya untuk mempercepat vaksinasi di Uban.
Jadi seluruh elemen harus bergerak.
Kita selama ini pemerintah kabupaten, TNI, Polri,
Bisa basisnya setiap hari bisa 2.000, 3.000 vaksin.
Kalau semuanya bergerak.
Tambahan dari salah satu mitra kita, BIN daerah ini.
200 vaksin.
Itu disebar di 15 kecamatan.
Nah, harapan saya ini akan menjadi sebuah upaya untuk kita percepat.
Mencapai kekebalan komunitas tadi.
Dan kenapa yang dipilih pelajar?
Karena PTM kan sudah di kita.
Kabupaten Musi Banyuasin saat ini berstatus PPKM level 2.
Meskipun begitu, masyarakat diimbau jangan lengah.
Dan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Sekayu, Sumatera Selatan.